Kemudian yang tadi dikatakan.
Jadi tidak kemudian dimanfaatkan gitu ya.
Untuk menekan perusahaan yang sudah dibiayai.
Setelah latihan, kuda bisa kembali dibersihkan dengan air di bagian bawah tubuhnya.
Nah, setelah di-scan, kemudian setelah dia menjadi digital itu baru kita mulai proses digitalnya.
Kayak sekarang gitu ya.
Goes wrong. And I think the Lakers got the
Karena mungkin banyak hal hal lain juga yang bisa dikejar gitu.
Salah satu penyebab utamanya adalah 85% kedelai di Indonesia merupakan kedelai impor.
Maksudnya gue lepas, bukan lepas sih sebenarnya.
Apa kira-kira yang harus dilakukan supaya mudiknya ini tetap aman dan juga nyaman?
Disamarkan asal usul dana itu.
Salah satu yang bukan mengarahkan, tapi